Aksi saling dorong dengan polisi tak terhindarkan saat unjuk rasa keluarga korban pembunuhan.
Dalam kasus sengketa lahan di depan kantor Polres Bulukumba, Sulawesi Selatan.
Massa yang merupakan keluarga korban merasa tidak puas dengan kinerja polisi dalam menangani kasus sengketa lahan.
Dalam kasus ini, polisi hanya menetapkan seorang tersangka.
Massa meminta bertemu dengan polisi, tetapi tidak terpenuhi.
Polisi menangkap tiga pengunjuk rasa karena diduga sebagai provokator.